Dan selain itu Presiden Joko Widodo meminta jajarannya untuk menyiapkan skema pembiayaan pemindahan ibu kota yang tidak hanya berasal dari anggaran pendapatan belanja negara atau APBN saja.
Jokowi juga meminta kepada Bappenas untuk memanfaatkan pengalaman negara lain yang berhasil memindahkan ibu kota negaranya.
Pembiayaan sudah disepakati oleh Bapak Presiden bahwa sumbernya adalah ada tiga, yaitu dari APBN, dari kerjasama pemerintah badan usaha, dan dari partisipasi swasta BUMN.
Jadi tiga pihak.
Nah, khusus yang APBN, untuk APBN sendiri kita akan berupaya melakukan yang namanya kerjasama pengelolaan aset.
Terutama aset yang ada di
Jakarta yang nantinya akan pindah maupun aset nanti di tempat baru.
Jadi artinya, meskipun menggunakan APBN, tetapi tidak akan mengganggu prioritas pembangunan lain yang sudah ada dalam APBN.